Mudik ke arah Jawa Timur, jika ada waktu, Anda bisa menyempatkan diri singgah ke sejumlah
Wisata alam di Pacitan yang memesona. Lokasi pertama yang saya kunjungi adalah Puncak.
Pantai Kasap yang terletak di Desa Watukarung, Kecamatan Pringkuku. Jangan salah, ini bukan di
Raja Ampat, tapi Pacitan, Jawa Timur. Nah, ini sering kali dibilang miniatur atau replika dari Raja Ampat.
Versi Jawa. Wah. Pengunjung dewasa hanya perlu membayar Rp5.000 untuk mengakses spot foto Puncak Kasap.
Sedangkan untuk anak-anak cukup membayar Rp3.000 saja. Pemberhentian selanjutnya adalah
Salah satu destinasi populer Pacitan, Goa Gong. Goa Gong menjadi salah satu dari 13 geosite geopark.
Gunung Sewu yang hingga kini masih tercatat di UNESCO.

kekuatan dan kekuatan yang sangat menarik untuk menjelaskan kekuatan dan kekuatan yang sangat menarik

Menjadi salah satu goa terindah di dunia karena formasi stalaktit dan stalagmitnya.
Tidak seperti goa pada umumnya, goa ini telah dilengkapi fasilitas tangga dan lampu hias.
Berwarna-warni. Jadi, Anda tidak perlu khawatir penerangan dan aksesnya. Tapi jika dibutuhkan,
Anda juga bisa menyewa senter sebagai penerangan tambahan dengan membayar Rp5.000.
Keindahannya. Namun keindahan Goa Gong cukup untuk dilihat saja ya, tidak untuk disentuh.
Nah, stalaktit dan juga stalagmit di dalam goa harusnya tidak boleh dipegang karena
Nantinya bakteri dari tangan kita akan berpindah ke stalagmit dan stalaktit dan akan membuatnya hitam seperti ini.
Perbandingannya kalau dilihat ini aslinya putih bersih seperti ini.
Jadi ingat ya, kalau ke goa jangan pegang-pegang stalagmit dan stalaktitnya.
Goa Gong buka setiap hari mulai pukul 7 pagi hingga 5 sore.
Harga tiket masuk sebesar Rp20.000 untuk orang dewasa dan Rp5.000 untuk anak-anak.